Semarak ulang tahun Republik Indonesia ke-75 ini dirayakan oleh sejumlah warga negara Indonesia.
Baik sipil maupun militer yang berada di luar negeri.
Lalu bagaimana kiprah prajurit TNI menjaga perdamaian di negara konflik?
Dalam rangka kemerdekaan Republik Indonesia.
Sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Ada Kolonel Infantri Daniel Lumban Raja selaku dan Satgas RDB 39B MONUSCO di Kongo.
Selamat malam waktu Indonesia, Pak. Apa kabar?
Selamat malam, Mbak. Kabar baik.
Salam merdeka, Pak.
Pak, ini seperti apa Pak perayaan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-75 di Kongo?
Kalau tadi di Afrika Selatan, tepatnya di Bangui, itu diikuti dengan upacara dan juga prosesi-prosesi tersendiri.
Nah, kalau di Kongo seperti apa, Pak?
Baik Mbak, di tengah situasi pandemi COVID-19 ini di daerah misi,
Kami memperingati Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Republik Indonesia ke-75.
Dengan melaksanakan berbagai kegiatan sosial terbatas dengan masyarakat setempat.
Namun tetap memperhatikan protokol COVID.
Sebagai warga negara yang baik, di hari bersejarah bagi bangsa ini.
Kita sebagai prajurit TNI bangga terhadap bangsa Indonesia dengan tidak melupakan jasa-jasa para pahlawan.
Pendahulu kita.
Dalam mengisi kemerdekaan tersebut, kami selalu berusaha berbuat positif untuk bangsa.
Yang mana kami sebagai peacekeeper atau duta bangsa yang tergabung dalam Satgas Batalion Gerak Cepat TNI.
Kontingen Garuda 39B MONUSCO ini kami menjalankan mandat PBB seperti tugas protection of civilian,
Menjaga aset-aset UN maupun personil yang ada, memberikan rasa aman kepada masyarakat.
Kalau Mbak tadi bicara tentang bagaimana kami memperingatinya di sini.
Kami dalam memperingati HUT RI ke-75 ini, kami melaksanakan berbagai kegiatan unik, Mbak.
Yang terangkum dalam kegiatan Civil Military Coordination yang digelar di beberapa tempat atau desa binaan.
Berupa kegiatan-kegiatan yang bersentuhan langsung dengan masyarakat Kongo.
Seperti misalkan kita laksanakan kegiatan pembuatan jamban, kemudian pembangunan lapangan sepak bola.
Perbaikan jembatan, bercocok tanam, kemudian membuka lahan di Desa Kerinci, pengobatan gratis.
Edukasi, psikologi lapangan, serta permainan-permainan tradisional khas Indonesia.
Iya, itu tadi saya sempat lihat juga videonya, Pak. Ada pengibaran bendera dan juga ada interaksi dengan anak-anak.
Lalu bagaimana tanggapan masyarakat di sana terkait kegiatan-kegiatan tersebut, Pak?
Sejauh ini mereka sangat positif sekali kepada kita, Mbak.
Mereka begitu bergembira menikmati kegiatan-kegiatan yang kita laksanakan.
Karena memang kegiatan yang kita laksanakan ini pada dasarnya juga bermanfaat untuk masyarakat yang ada di sekitar kita.
Lalu Pak Daniel, ini sudah berapa lama Pak bertugas di sana?
Dan kira-kira dari pengalaman selama ini, apa tugas yang paling berat selama berada di Kongo?
Lalu pernah terjadi kontak senjata tidak, Pak?
Karena ini kan kebetulan termasuk salah satu daerah konflik begitu.
Kami di sini mulai bulan November 2019. Jadi kurang lebih kami sudah memasuki bulan ke-9, Mbak.
Selama kami kegiatan di sini, memang banyak dinamika-dinamika, tapi pada dasarnya semuanya bisa kami laksanakan dengan baik, Mbak.
Yang saya rasakan agak menonjol itu pada saat kita pertama kali diterjunkan di sini, kemudian kita harus di-deploy ke namanya Desa Bijombo.
Sekitar 450 km, Mbak, dari.
Kita harus mengusir polisi tersebut dan mengamankan masyarakat, termasuk ada korban satu orang di situ, ke pos kita.
Nah, di sini kita berupaya untuk mengevakuasi mereka, padahal hanya bisa dengan udara.
Dan waktu itu kita harus menunggu 2 hari untuk mengevak korban ini.
Itu yang saya rasakan ya cukup menonjol lah selama perjalanan tugas kita.
Baik, wah kita juga mendengarnya di sini merinding begitu.
Lalu Pak Daniel, ini di saat hari ini bertepatan dengan perayaan hari ulang tahun.
Republik Indonesia yang ke-75. Apa makna kemerdekaan bagi Pak Daniel sendiri?
kita ber uppercase pak daniel untuk berjaga jaga salvagathar yang pnri diet commissioner
Memberikan citra positif Tentara Nasional maupun bangsa Indonesia di kancah internasional. Baik, terima kasih Kolonel Infantri Daniel Lumban Raja.